Itu namanya siapa? Iya, itu namanya Ganjar Mahfud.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
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu.
Ada tiga babakan cerita yang mau saya sampaikan.
Karena hadir hari ini para pengusung Ganjar Mahfud.
Pimpinan partai Pak Usun, terima kasih.
Ada tiga sekjen yang hadir, perusahaan, terima kasih.
Mas Ajat kemarin komunikasi dan hari ini pimpinannya belum kita.
Oh, relawan juga banyak di sana.
Ini relawan ini lebih seru, Mas.
Gak mau bubar, kita bersama acaranya penuh.
Halal bihalalnya selama Syawal juga penuh.
Jadi mereka jiwa semangat perjuangannya tidak pernah berhenti.
Tentu sama disampaikan oleh Pak Mahfud.
Pak Mahfud suaranya sempat hilang, saya tanya.
Wah, ini sekian dari sekian titik begitu.
Jamunya kurang.
Saya ditanya juga, Pak Ganjar seger.
Ya iya, tiap hari bangun sekarang olahraga, makan, halal bihalal.
Dengarkan kawan-kawan yang mereka menyampaikan banyak pikiran.
Jadi kalau dulu saya menginap.
Untuk bisa jauh lebih tahu.
Tapi saya baru tahu juga menginapnya.
Kegiatan menginap itu menarik perhatian saya.
Tuan rumahnya ini menjadi populer.
Karena populer datengin orang.
Di Bekasi cerita anaknya ternyata kalau mau kerja.
Saya pikir Prof, kerja nyogok itu kerja di pemerintah. Udah.
Ada juga nginap di tempat petani.
Saya kemarin ketemu petani dan pengecer pupuk.
Maka pada saat cerita Popolanka itu nggak tahu di daerah ini.
Setelah itu seluruh pengecer pupuk.
Disampaikan oleh para petani.
Tapi ini cerita isu yang biasa saja.
Pak Ganjar cerita apa?
Nah, saya datang ini bawa beras.
Kalau cuma ngomong sama program.
Apa, sembahnya apa, sangunya sekalian.
Jadi cerita setrika itu.
Sekarang menjadi sebuah catatan.
Dari kawan-kawan yang kemarin.
Pada saat kemudian coblosan saya sepakat.
Maka kita melakukan secara konstitusional.
Mau mengikuti secara konstitusional.
Teman-teman tim hukum berjalan.
Dan Pak Mahfud yang memberikan briefing.
Bagaimana kita melakukan proses ini dengan baik.
Dan dengan dissenting itu kita bisa mendengar.
Ternyata disentingnya Pak Arief itu.
Karena kalau nggak salah kalimat terakhirnya.
Ini memang layak dikabulkan.
Atas semua
Maka buat saya sekarang prosesnya adalah
Memberikan edukasi kepada publik.
Maka saya sampaikan kepada banyak orang.
Tapi hari ini tuh menjadi cerita.
Bahwa itu goal yang
Tugas kita adalah memberikan pelajaran.
Sehingga sepak bola sekarang ada kameranya.
Jadi kalau terjadi kontroversi,
Ini improvement perbaikan yang harus kita lakukan.
Untuk memudahkan cerita pendidikan pada umumnya.
Sekarang kawan-kawan dari ilmuwan.
Karena di daerah itu orang mulai mengaku.
Iya, sebenarnya kemarin tuh begini loh.
Begini itu mulai ada cerita satu.
Accounting system di dalam KPU.
Ini cerita sampai pemilihan.
Dan tentu babak ketiga ceritanya adalah.
Bahwa kita tidak akan pernah berhenti untuk mencintai.
Kita akan mengawal dengan caranya.
Dan saya declare pertama.
Saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini.
Tapi saya sangat menghormati pemerintahan ini.
Dan kami akan melakukan kontrol.
Sehingga moralitas politiknya ada.
Cara berpolitik yang benar mesti naik kelas.
Dan semua sama-sama terhormat.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah.
Sehingga kita akan bisa melakukan tindakan-tindakan yang pas.
Maka terima kasih buat kawan-kawan yang tetap setia sampai hari ini.
Terima kasih kepada kawan-kawan yang masih mau.

Dan kami kembali dengan pimpinan partai.
Saya dan Pak Mahfud diajak terus-menerus.
Dan kita mulai membuat catatan-catatan.
Kemarin saya ketemu dengan para ekonom.
Rupiah sempat kita kelola dengan baik.
Tapi Google tadi saya cek kembali ke 15 lagi.
Apa artinya? Ekonomi sedang tidak baik-baik saja.